Pemerintah Kabupaten Bekasi berupaya membersihkan sampah yang menutupi aliran Sungai Pisang Batu.
Namun dua unit alat berat yang diterjunkan tidak bisa bekerja maksimal.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi berencana mengundang pemerintah Kota Bekasi.
Untuk mengatasi masalah sampah ini, karena sebagian sampah dituding berasal dari Kota Bekasi.
Dua unit ekskavator milik pemerintah Kabupaten Bekasi dikerahkan untuk membersihkan tumpukan sampah.
Yang menutupi Sungai Pisang Batu di Desa Pahlawan Setia, Bekasi.
Unit truk sampah juga disiapkan untuk mengangkut sampah ke tempat pembuangan akhir sampah di Bantar Gebang.
Pemerintah desa setempat memperkirakan proses normalisasi sungai akan memakan waktu hingga 20 hari.
Waktu yang dibutuhkan cukup lama, lantaran dua alat berat yang diterjunkan tidak sesuai dengan peruntukan.
Alat berat yang untuk mengerjakan ngangkat sampah di Kali Pisang Batu ini bukan yang seperti ini alatnya.
Ya seperti PU DKI yang ada di kanal.
Banjir Kanal Timur tuh. Jadi alatnya seperti itu. Yang saya harapkan pakai amfibi.
Sampah yang menutup aliran sungai sebagian besar merupakan limbah domestik yang dibuang warga.
Sampah tersebut menutup sebagian besar permukaan sungai hingga menimbulkan bau tak sedap.
Pemerintah Kabupaten Bekasi menyatakan tidak bisa bekerja sendiri membersihkan sampah yang menutupi aliran Sungai Pisang Batu.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi menuding sampah yang membanjiri aliran Sungai Pisang Batu.
Sebagian besar dari wilayah Kota Bekasi.
Sudah 4 hari petugas kami dari kebersihan, dari PUPR melaksanakan pengangkutan sampah di kali.
Yang mudah-mudahan hari ini bisa terselesaikan.
Informasi yang saya terima, sampah tersebut sudah hampir 1 bulan.
Itu karena ada limpasan dari Kota Bekasi dan ada sebagian dan juga dari masyarakat.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi pun berencana mengundang sejumlah pihak.
Termasuk pemerintah Kota Bekasi untuk menangani masalah ini.
Dedy Beben, Bekasi.